Hakim Konstitusi menggelar pertemuan dengan mantan Hakim Konstitusi Rabu pagi.
Sejumlah mantan hakim konstitusi yang hadir di antaranya Jimly Asshiddiqie, Maruarar Siahaan, hingga Ahmad Sodiki.
Menurut Ketua MK Arief Hidayat, pertemuan ini bertujuan untuk mendengarkan saran dan masukan dari para pemimpin MK sebelumnya.
Pertemuan ini dilakukan beberapa saat setelah seorang hakim konstitusi, Patrialis Akbar, terseret kasus dugaan penyuapan.
Ia ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi karena diduga menerima suap terkait uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2014 tentang Peternakan dan Kesehatan Hewan.